Plt Gubernur DKI Jakarta Djarot Saiful Hidayat curhat di depan peserta pembekalan program kesehatan Ketuk Pintu Layani Dengan Hati atau yang biasa disingkat KPLDH.
Seakan bernostalgia, ia bercerita tentang program KPLDH yang disebut muncul dari ide Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Di sela pidato pembukaan, Jarod menyampaikan kekecewaannya terhadap perlakuan yang diberikan kepada Ahok.
Jarod menganggap penahanan yang dilakukan kepada Ahok merupakan tindakan yang berlebihan.
Saya tidak bisa terima dia diperlakukan seperti seorang, maaf ya, kriminal.
Begitu didok langsung masuk tahanan. Ini sangat tidak manusiawi.
Sangat tidak manusiawi.
Seakan-akan apa yang dia lakukan selama ini tidak ada harganya. Tapi
Ketika saya ketemu sama beliau, ya, ketika di Cipinang.
Dua kali saya ketemu, lihat tidak apa-apa.
Dan jangan benci pada siapa pun juga.
Saya ikhlas untuk menjalani ini.
Untuk memberikan pencerahan kepada seluruh warga.
Saya akan terima ini, saya akan hadapi ini dengan tegar.
Teguh untuk menempuh.